Itu di Jawa Timur. Bagaimana dengan DKI Jakarta?
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan besaran upah minimum provinsi 2021 sebesar 4,4 juta lebih.
Atau meningkat 3,27% dari 2020 atau tahun lalu bagi perusahaan yang tidak terkena dampak dari COVID-19.
Gubernur Provinsi DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan jumlah itu mempertimbangkan nilai produk domestik bruto.
Atau yang lebih dikenal dengan PDB dan inflasi nasional.
Sudah ada koresponden kami Mardika Utama yang akan mengelaborasi terkait UMP DKI Jakarta tahun 2021. Ya.
Selamat pagi Mahardika, seperti apa kemudian pengawasan yang dilakukan oleh Pemprov DKI?
Sehingga bisa mengetahui ada beberapa perusahaan yang kemudian tidak terkena dampak COVID-19.
Dan juga perusahaan tersebut mampu menaikkan UMP 2021 sebesar 3,27%.
Selamat pagi Ila dan Heranov.
Dinas Tenaga Kerja Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta menyatakan bahwa bagi perusahaan yang terkena dampak dari pandemi COVID-19.
Dan tidak mampu untuk mengikuti kenaikan UMP DKI Jakarta sebesar 3,27% menjadi 4,4 juta rupiah pada tahun 2021 mendatang.
Bisa melakukan penangguhan.
Dan penangguhan itu diatur dalam Pergub nomor 42 tahun 2007 tentang tata cara pelaksanaan penangguhan.
Upah minimum provinsi.
Dan untuk dapat mengajukan penangguhan tersebut, perusahaan membuat permohonan tertulis.
Yang diajukan kepada Gubernur DKI Jakarta melalui Kepala Dinas Tenaga Kerja.
Dan itu harus dilakukan selambat-lambatnya 10 hari sebelum upah minimum provinsi itu diberlakukan.
Dan selama permohonan masih dalam proses, maka perusahaan yang bersangkutan masih bisa melakukan.
Pembayaran upah kepada karyawannya dengan mengikuti upah minimum provinsi di tahun yang sebelumnya atau.
Data dari Dinas Tenaga Kerja menyebutkan bahwa pada bulan Mei lalu dicatat sebanyak 39.664 perusahaan.
Di Jakarta dengan jumlah tenaga kerja mencapai 323.224 terdampak pandemi COVID-19.
Dan dari angka itu sebanyak 6.785 perusahaan melakukan pemutusan hubungan kerja terhadap lebih dari 50.000 karyawannya.
Sementara 32.882 perusahaan lain.
dan dari angka itu sebanyak enam tujuh ratus delapan puluh lima perusahaan melakukan pemutusan hubungan kerja terhadap lebih dari lima puluh karyawannya

Dan sementara itu Ketua DPD HIPMI Sarman Simanjorang menyatakan bahwa banyak sekali jenis usaha di Jakarta yang terkena dampak.
Dari pandemi COVID-19, mulai dari usaha kafe, perhotelan, restoran, lalu juga pusat perdagangan, mal, properti, otomotif.
Transportasi hingga event organizer turut terdampak COVID-19 atau pandemi COVID-19 yang sudah berlangsung selama 8 bulan.
Dan Sarman Simanjorang juga memprediksi bahwa
Pada kuartal 3 tahun 2020 ini masih akan terjadi minus atau kontraksi seperti halnya yang terjadi di kuartal 2 tahun 2020 sebesar kontraksi sebesar 8,2%.
Dan kita melihat bahwa kenaikan sebesar Rp200.000 ini bisa dianggap cukup adil.
Kalau kita mengacu kepada keterangan dari Pemprov DKI Jakarta, mengingat banyak sekali.
Tadi seperti data yang kami sebutkan bahwa banyak sekali perusahaan yang terkena dampak dari pandemi COVID-19.
Ini, Ila dan juga Heranov.
Ya, Dika ini mendapatkan dukungan dari Kadin, kemudian juga dukungan dari Ketua DPRD dari divisi ataupun yang membidangi pemerintah di DPRD DKI Jakarta.
Lantas bagaimana mekanisme selanjutnya nanti, apakah masih ada dinamika yang terjadi untuk kenaikan UMP DKI Jakarta 2021 mendatang?
Mengingat ada juga usulan dari fraksi Partai Demokrat yang menyampaikan untuk kesejahteraan buruh bagaimana nanti.
Apakah sama saja nanti UMP-nya dengan tahun 2020 ini dengan tahun 2021 mendatang, Mardika?
Sebesar 4,2 juta rupiah menjadi 4,4 juta rupiah, maka dapat mengajukan permohonan.
Dan itu pun tak terkecuali bagi industri yang menaungi para buruh terkait dengan kenaikan UMP di DKI Jakarta tahun 2020.
Jadi mereka harus memberikan surat permohonan.
Kepada Gubernur DKI Jakarta melalui Kepala Dinas Tenaga Kerja bahwa perusahaan yang bersangkutan dianggap terkena dampak yang cukup signifikan dari pandemi COVID-19.
Sehingga tidak mampu mengikuti kenaikan UMP DKI Jakarta sebesar Rp200.000 dari tahun.
Dan ini memang masih akan terus dibahas oleh Dinas Tenaga Kerja terkait klasifikasi mana saja yang benar-benar dianggap terkena dampak dari pandemi COVID-19. Karena bukan tidak mungkin jika kita melihat data tadi dari Dinas Tenaga Kerja pada bulan Mei ada 39.000 lebih perusahaan di DKI Jakarta yang terkena dampak. Itu artinya